Jadi yang perlu digarisbawahi bukan PLN yang memberikan, tetapi pemerintah.
PLN ini hanya menyalurkan, Mas, menyalurkan stimulus yang diberikan oleh pemerintah.
Jadi sekali lagi ini adalah pemerintahan yang memberikan kepada kita untuk menyalurkan.
Sebenarnya yang disalurkan itu bukan hanya untuk pelanggan stimulus ini.
Untuk pelanggan yang bersubsidi 450 PA sampai 900 PA, tetapi juga untuk industri dan bisnis, Mas.
Di dalam untuk menanggulangi atau merilip juga pembebasan biaya beban atau abonemen.
Dan pembebasan penerapan ketentuan rekening minimum untuk tarif sosial, bisnis, dan industri.
Gitu, Mas. Ya. Jadi kalau kita melihat PLN ini sebenarnya sudah menyalurkan sejak tahun lalu.
Sejak berlakunya PSBB, Mas, mulai April tahun 2020 sampai dengan Juni tahun 2020.
Itu telah dilakukan, sehingga tapi melalui pengumuman Ibu Menteri yang terakhir.
Itu pada tanggal 2 Juli yang lalu, maka juga diperpanjang ini sampai dengan September tahun 2021.